Tante. Kalau emang maunya.
aduh gak bisa melelehkan jiwa
Sama Tuhan. Dan yang pasti kalau
Oh, enggak, Oma.
Saya ke sini nggak mau ketemu sama Alex.
Kebetulan tadi Boy lewat sini.
Siapa tahu kan Oma suka ini nih.
Jadi saya mampir buat Oma nih.
Ya udah kalau gitu Boy balik dulu ya, Oma ya.
Eh, jangan, jangan, jangan.
Ayo masuk dulu.
Gue ada janjian sama Adriana.
Gue mau ketemu sama Adriana soal HP-nya Reva.
Gue juga mau cabut dulu.
Karena dia yang udah ngambil handphone Reva.
Ya mau gak mau gue harus ngikutin kemauan.
Sebenarnya gue juga malas sama Adriana.
Tapi yang gue ngelakuin ini semua demi Black Cobra, men.
Dari dulu juga.
Gue cabut duluan ya.
Jangan lupa bilangin ke Mita.
Kalau dia ketahuan ngambil HP-nya Reva.
Dia jangan pernah sebut nama lo atau nama gue.
Besok lusa kita membuktikan.
Kita menguasai jalanan.
Semuanya kita akan habisi.
Bagaimana Alek di luar?
Kalau gue kasih tahu yang sebenarnya.
Oma pasti bakalan kepikiran banget.
Dan bisa jatuh sakit.
Gimana pun juga gue harus bisa menyenangkan hatinya Oma.
Kok bengong sih?
Soalnya Oma ini nggak tahu apa kegiatannya Alex di luar.
Oma takut kalau dia tuh jahat sama orang lain.
Oma tenang aja.
Dan gak pernah jahatin orang lain.
Kamu tuh anak yang baik.
Kamu gak mau Oma sedih kan?
Kamu anak yang soleh.
Jujur ya, Boy.
Sebenarnya Oma tahu.
Padahal dia nggak sholat.
Kamu tolong liatin Alex ya.
Jangan seperti teman-temannya.
Yang gak tahu sopan santun.
Kamu kenal sama mereka?
Yang suka pakai jaket hitam.
Terus motornya hitam hitam itu.
Boy kenal kok, Ma.
Tapi kamu gak pakai jaket hitam.
Kamu bukan gengnya dong.
Sebenarnya sih dulu Boy sama Alex.
Pernah satu klub motor, Oma.
Bukan geng motor.
Temen lama dong.
Oma ini khawatir untuk masa depannya Alex.
Kalau kamu gak keberatan.
Kalau dia salah.
Kamu tegur ya.
Insya Allah, Oma.
Kamu udah makan?
Udah, Oma, tadi udah makan.
Kalau gitu saya mau pamit, Oma.
Udah malam soalnya.
Ngapain sih ada Gino di sini?
Ya itu kejutannya teh eta.
Sok atuh senyum.
Tadi disambut sama si Gino.
Perlu dibantu, Gino?
Nggak usah, Tante, nggak apa-apa.
Sok sok, bentar, bentar.
Bentar. Eh, kela kela tuh, iya, saya pegangin sok, saya pegangin sok.
Kamu teh tidak bisa jalan sendiri, sok atuh dibantu.
Aduh, ya silakan.
Gak usah, gak usah.
Nggak dengar. Ya udah.
Ayo Bel, sini, sini, biar aku bantuin. Sok diangkat.
Kumaha ieu teh?
Ya, bantu. Ah.
Aduh, eta.
Sok atuh dibantu.
Kamana wae geuningan. Madam, biar saya yang help ya.
Wae telat sia.
Kamu ngapain sih ke sini?
Eh, ulah gitu, ulah jutek gitu ah.
Si Gege teh datang ke sini karena dia teh mau tinggal di sini di rumah.
Lo mendingan sekarang pergi deh dari sini.
Enggak, Bel. Mami kamu tuh salah.
Maksud mami kamu itu, kita tuh gak mungkin tinggal bareng.
Ya kan kita nggak muhrim.
Cuman aku emang ke sini untuk bantuin kamu.
Biar kamu tuh bisa beradaptasi karena kamu baru keluar dari rumah sakit.
Gak usah, gak perlu, Jin.
Mendingan gue beneran, lo mendingan sekarang pergi dari sini.
Gue gak demen ngeliat lo di sini.
Bella lah Bella, tong gitu ah.
Please usir dia dari sini, aku gak mau dia di sini, Mam.
Mami gak mungkin cari perawat.
Mami gak percaya anak mami sama perawat.
Mami teh lebih percaya sama si Gege.
Mami tapi ngerti kan aku bener-bener gak mau dia ada di sini.
Sudah keputusan Mommy.
Bi, bawa saya masuk deh, Bi.
Banyak keriput sih ya.
Ya udah gak apa-apa lah, Tante.
Kalau emang maunya Bella kayak gitu gak apa-apa aku balik, Tante.
Kamu teh kudu sabar.
Dan yang pasti kalau kamu sabar disayang sama tante.
Eta senyum aduh bisa melelehkan jiwa.
Sebentar saya teh bicara dulu sama si Bella.
Yang sabar ya.
Cuma ini yang bisa aku lakuin buat Bella.
Sebelum Bella tahu.
Kalau aku juga yang bikin Bella celaka sampai kakinya nggak bisa jalan kayak gini.
Iya sih, jadi bokap gue tuh ya pas pulang ke rumah.
Gue liatin tuh mukanya tuh senyum.
Senyum kayak lagi bahagia gitu, tau gak?
Dan ternyata bokap gue tuh habis terima SMS dari Tante Farah.
Lu malah ketawa sih?
Ya ketawa lah, Re.
Jadi tuh hari ini Tante Farah datang ke rumah gue.
Sekarang udah balik sih.
Cuma tadi pas di rumah gue, dia tuh minjem laptop gue buat ngerjain tugas.
Pas dia lagi gak sadar, handphonenya gue ambil terus gue bajak.
Gue SMS deh bokap lo.
Lucu juga nih anak kadang-kadang.
Tapi lo pinter juga sih, Sin.
Kapan-kapan gue kayaknya harus coba deh taktik lo itu.
Supaya Tante Farah tuh makin yakin kalau bokap gue tuh juga ngerespon.
Suka balik gitu kan ke Tante Farah.
Nah, gitu dong, cakep.
Eh, tapi Re, gue kepo.
Reaksi bokap lo gimana dapet SMS dari Tante Farah?
Ya awalnya sih pas gue goda-goda.